Ya, sementara itu di Jakarta sudah ada koresponden CNN Indonesia Silvano Hajid dari Ruang Publik Terpadu Ramah Anak Taman Kalijodo, Penjaringan, Jakarta Utara.
Selamat sore Vano, bagaimana suasana RPTRA Kalijodo saat liburan hari ini?
Sore Punce, sebelum saya cerita tentang Taman Kalijodo untuk libur Natal dan Tahun Baru kali ini,
Saya coba mau tanya ke Anda, pernah coba inline skate waktu Anda masih kecil sekitar 25

Punce? Ya, 25 tahun yang lalu. Apakah pernah?
Belum pernah, oke. Mungkin saya akan coba tunjukkan pada Anda. Ini kalau buat saya memori masa kecil saya.
Karena inline skate, skateboard di Taman Kalijodo ini sangat difasilitasi, terutama kalau saya bisa ceritakan kepada Anda.
Mungkin hari ini pengunjungnya tidak seramai biasanya karena sebagian orang di Jakarta masih liburan ke puncak atau luar daerah lainnya.
Nah, kali ini ada komunitas.
Skateboard dan juga inline skate yang sedang menjajal skatepark yang ada di Kalijodo ini.
Sementara saya coba ngobrol sedikit bersama seorang pengunjung yang datang ke sini jauh-jauh dari Bekasi.
Tidak jauh juga sebenarnya ya Pak ya dari Bekasi ya Pak?
Tapi sebenarnya Bapak ke sini tadi saya lihat bersama anak-anak Bapak. Sengaja datang ke sini berapa minggu dalam berapa kali dalam satu minggu?
Mumpung liburan aja nih.
Jadi daripada macet-macet keluar kota, mendingan kita ke sini.
Sambil juga ya nyari keringat juga lah anak-anak ini.
Ini si Barik.
Iya, ini temennya si Ray.
Jadi Bapak sendiri helm. Pernah main rollerblade atau inline skate seperti itu?
Dulu zaman saya kecil belum ada kayaknya.
Ada juga khusus buat orang-orang tertentu aja.
Karena belum kesampaian, jadi hobi disalurkan ke anak.
Tapi anak sendiri gimana? Suka atau latihannya berapa lama sih sebenarnya untuk bisa sampai di arena ini?
Ya mungkin kalau untuk seini setahun dia latihan nih.
Tahun kalau untuk bisa seperti ini gitu.
Nah, Bapak sendiri yang sudah berumur mau coba juga kayak anak-anak ini?
Saya pernah nyoba sekali jatuh.
Lumayan juga lama sembuhnya.
Kalau saya sendiri juga mungkin masih mikir-mikir lagi kalau harus turun ke sini.
Soalnya lama kalau sampai kita jatuh cedera, umur kayak saya ini udah pulihnya lama lah.
Iya, jadi nggak kerja malah ntar kan.
Sebentar saya coba mau kasih unjuk ke penonton CNN Indonesia tentang apa yang ada di Kalijodo saat ini ketika satu hari setelah Natal.
Meskipun tidak seramai seperti biasanya.
Kalau weekend itu paling ramai.
Semua warung makanan.
Di sini buka sejak pagi.
Tetapi saat ini pukul 5 sore mereka baru buka.
Ada satu anak lagi yang sejak tadi mencuri perhatian saya.
Ryan, bisa jelasin ke saya nggak kenapa nyoba agresif?
Karena agresif, enak sih tempatnya deket-deket.
Terutama di Kalijodo ini kan tempatnya enak, deket.
Fasilitasnya juga enak.
Banyak box-box, banyak rel.
Terus ada bowl juga.
Berapa lama sih bisa agresif?
Kalau nggak salah yang saya baca, agre itu lebih berbahaya dibanding slalom.
Saya suka sama agresif.
Kalau di slalom saya takut.
Soalnya kalau slalom kan.
Pernah ada celaka nggak?
Maksudnya pernah jatuh sampai badan memar-memar gitu?
Nggak bisa napas bentar, istirahat.
Habis istirahat baru main lagi.
Nah, kenapa sampai sekarang masih coba dan kenapa ke Kalijodo?
Nah, bisa tunjukin ke saya nggak gimana agresif inline skate ini beraksi?
Dari sini mungkin.
Oke, ini Ryan sudah berlatih selama 1 tahun, jadi insya Allah aman ya.
Nah, ini aksi Ryan.
Dia satu tahun belajar agresif inline skate.
Jadi kalau misalnya dalam inline skate, sekarang ini ada dua yang digandrungi, dua aliran yang digandrungi, slalom dan juga agresif.
Kalau agresif ini lebih ke rodanya kecil dan kalau misalnya jalan jauh agak capek.
Kalau pakai agresif ini bisa jalan jauh kayak misal.
Ke Car Free Day.
Nah, yang terakhir Ryan.
Ke sini sama siapa?
Biasanya di Kalijodo ini dalam satu minggu berapa kali?
Kadang 4 kali, kadang 3 kali.
Manfaatnya Taman Kalijodo untuk Ryan?
Bisa main di skatepark, menambah wawasan, terus bisa jago main di sini.
Bisa jago main di sini. Oke, terima kasih Ryan. Lanjut main lagi ya.
Tadi Ryan, satu dari banyak anak yang ada di skatepark Taman Kalijodo.
Kalau misalnya saya mungkin ada keberanian, mungkin saya udah coba dari tadi, tetapi saya tidak berani.
Kalau Anda Punce bagaimana? Kembali ke studio.
Oke, Vano, sebenarnya saya ingin menantang Anda untuk bermain di sana.
Namun karena Anda yang di sana, Anda harusnya melawan Ryan, berani tidak?
Oke, baik. Terima kasih Silvano Hajid atas laporan Anda.